Kejadian tersebut membuat pihak keluarga kaget dan histeris.
Karena nama-nama yang tertulis di salib peti mati masih dalam keadaan hidup dan sehat.
Dalam peti mati yang dikirim oleh orang tidak dikenal itu tertulis tiga nama.
Yaitu Faisal, Jesse Situngkir, dan Waldiman Sijabat.
Ia merupakan warga Dusun 2 Desa Paropo.
Kejadian ini telah viral di sosial media Senin 29 November.
Dan menjadi pusat perhatian banyak orang.
Karena peristiwa ini belum pernah terjadi sebelumnya.
Pihak keluarga menduga peristiwa ini ada kaitannya dengan pemilihan kepala desa.
Yang baru saja dilaksanakan di desa mereka.
Kejadian ini sudah dilaporkan ke pihak kepolisian.
Dan kasus ini sudah ditangani oleh Polres Dairi.
Saat ini sedang dilakukan pencarian siapa orang yang mengirim peti mati ke rumah warga.
Tentang pengaduan pengancaman dan.
pertanyaan pertama bagaimana peristiwa ini akan dilakukan

pertanyaan ketiga bagaimana peristiwa ini akan dilakukan
Identitasnya siapa.
Saat ini kedua peti sudah diamankan oleh pihak kepolisian guna keperluan penyelidikan.
Pengiriman dua buah peti mati pada 29 November pukul 4 sore.
Menggunakan mobil pickup berwarna putih.
Kejadian tersebut sontak membuat pihak keluarga histeris.
Dan sempat menjadi tontonan warga hingga viral di sosial media.
Budiman Amin Tanjung, Dairi, Sumatera Utara.